Masalah protokol kesehatan itu kita yang paling komit lah.
Karena dari awal bulan Maret saja kita sudah menyusun SOP terkait protokol kesehatan.
Sampai kita 3 kali berubah itu menyesuaikan dengan surat edaran Menteri Kesehatan.
Dan juga kita menyesuaikan dengan standar WHO.
Karena memang bisnis hotel dan restoran itu kita sangat khawatir dengan brand.
Sangat khawatir dengan konsumen kita.
Jadi kalau kita melanggar sedikit, review itu udah digital.
Dan itu yang saya selalu sampaikan kemarin ini masalah sikap kita kami PHRI terhadap PPKM ini.
Karena banyak juga yang kecil-kecil mereka tidak memikirkan brand.
Sehingga mereka bisnis itu hanya berbisnis saja tanpa memikirkan prokes.
Sementara di kita, kita sangat khawatir karena begitu kita melanggar sedikit,
Itu akan terjadinya reviewnya akan jelek dan kita akan hilang dari kompetitor.
Nah, makanya kami mendukung program itu dan justru terima kasih kemarin tahun lalu 2020 itu.
Pemerintah justru memberikan stimulus relaksasi seperti terhadap protokol kesehatan melalui CISC mereka.
Mengaudit certification terhadap CHSE tersebut secara free.
Nah, itu yang diambil kesempatannya oleh.